Waluyo, warga sebuah perkampungan pemulung di timur Surabaya.
Tak henti-hentinya berteriak agar warga tidak keluar rumah.
Bukan tanpa alasan.
Ada pembagian makan siang gratis yang diberikan donatur.
Paham penularan COVID-19, warga pun memilih patuh dan tidak berebut seperti biasanya.
Ia membantu relawan Garda Pangan membagikan nasi ke satu persatu rumah warga.
Tidak ada warga yang keluar rumah.
Makanan diantar oleh relawan sampai depan pintu.
Tidak ada adegan bersalaman ataupun seremonial.
Makanan hasil donasi diberikan sembari menjaga jarak demi keselamatan bersama.
Alhamdulillah lancar, tidak ada yang berebut karena saat-saat ini sedang hebohnya virus corona.
Dan tadi saya sudah menyampaikan jangan sekali-sekali interaksi dekat-dekat antara satu sama lain.
Karena keadaan sekarang ini begitu berbahaya, termasuk zona merah, lockdown atau apa.
Jadi saya himbau supaya jaga interaksi.
Sebelum membagikan makanan, para relawan ini juga melengkapi diri dengan alat pelindung diri.
Sarung tangan, masker, sampai hand sanitizer menjadi perlengkapan yang wajib dipakai.
Founder komunitas Garda Pangan, Eva Bahtiar mengatakan.
Mereka harus meminimalisir kontak fisik baik antar relawan maupun dengan warga untuk mengurangi potensi penularan COVID-19.
Eva mengatakan di masa pandemi ini ada perubahan pola kerja relawan Garda Pangan.
Hotel, restoran, dan catering yang berhenti beroperasi berpengaruh besar pada suplai makanan berlebih yang biasa mereka distribusikan.
Pada akhirnya, relawan ini beralih dari mengambil makanan berlebih menjadi distribusi donasi.
Jadi memang.
Impact-nya lumayan besar.
Jadi di mitra-mitra kita juga mereka ngurangin produksi secara signifikan.
Jadi sebenarnya nggak banyak juga yang bisa kita selamatkan gitu ya istilahnya.
Tapi di satu sisi kita masih tetap harus jalan karena kita melihat emang warga justru lagi butuh-butuhnya makanan sekarang ini gitu.
Jadi kebutuhan makin besar.
Jadi memang kita sedikit mengubah cara kerja.
Jadi yang tadinya biasanya kita sebutnya redistribusi makanan, kalau sekarang donasi makanan.
Hari itu, selain kampung pemulung, mereka.
Membagikan ratusan makanan ke terminal.
Satu persatu sopir dan pekerja terminal lainnya mendapatkan makanan dengan syarat mereka wajib mencuci tangan terlebih dahulu.
Kegiatan ini dilakukan para relawan Garda Pangan di setiap akhir pekan.
Miftah Farid, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.